Kenapa dari dulu kamu gak ngomong terus terang sama aku soal ini?
Mas Bayu meminta aku untuk merahasiakannya.
Dan aku gak punya pilihan lain.
Dan sekarang kamu melanggarnya karena anak itu sakit.
Oke, sekali lagi.
Sekali lagi, cas 80.
Apa sih rencana kamu?
Kamu mau ngancurin keluargaku.
Atau kamu mau uang?
Kamu mau rumah?
Sampai-sampai anak yang kamu bilang
Kamu adopsi sama kakakku.
Tiba-tiba berubah jadi anak kandung kakakku.
Dasar penipu kamu.
Karena aku tahu betul siapa kakakku.
Atau jangan-jangan kamu mau cari simpati?
Iya, biar kamu dikasihani.
Biar kalian bisa ketemu.

Kamu pikir aku percaya semua omongan kamu?
Kamu salah bicara seperti itu.
Aku udah berjanji untuk.
Merahasiakan ini semua.
Aku berjanji sama Mas Bayu.
Untuk tidak mengatakan tentang hal ini kepada siapa pun.
Aku nggak.
Sanggup lagi sekarang.
Dia nyaris gak selamat.
Dan Nyaris meninggal.
Dia butuh keluarganya.
Aku gak minta kamu percaya sama aku.
Untuk ketemu sama Abi.
Mama lihat langsung muka Abi seperti apa.
Setelah memiliki foto Mas Bayu menggendong bayi itu.
Mama pasti akan percaya.
Anak itu bisa menjadi sumber masalah baru buat aku.
Di mana anak itu sekarang?
Oke, suster. Tolong dicek infusnya setiap 20 menit.
Tolong disiap-siap diberes-beresin semuanya ya.
Abi, kamu bertahan dulu ya, Abi.
Dok.
Dewi siapa, Mas?
Dewi siapa, Mas?
Reva, sorry, aku lagi sibuk banget ya.
Kok dimatiin sih teleponnya?
Kamu gak main-main kan bawa aku ke sini?
Kamu bisa lihat sendiri gimana keadaannya nanti di dalam.
Ayo kita masuk.
Boleh kami masuk ke dalam?
Maaf ya Bu, hanya satu orang saja.
Kondisinya belum stabil.
Kalau Mama dan Mas Bobi sampai tahu soal ini, mereka akan.
Cherry. Kenapa dari dulu kamu gak ngomong terus terang sama aku soal ini?
Mas Bayu meminta aku untuk merahasiakannya.
Dan aku gak punya pilihan lain.
Dan sekarang kamu melanggarnya karena anak itu sakit.
Atau ada yang lain?
Kamu mau uang?
Kamu minta pengakuan dari mama, iya kan?
Dia sakit kanker darah.
Dia butuh pendonor sumsum tulang belakang untuk bisa selamat.
Mas Bayu udah gak ada.
Aku nggak tahu bagaimana mencari ibu kandungnya dan siapa dia.
Gak mudah untuk bisa mendapatkan pendonor sumsum tulang belakang yang tepat.
Kecuali dari keluarganya.
Aku sama Mama jadi pendonornya.
Kenapa dari dulu kamu gak ngomong sama Mas Bayu?
Siapa ibu kandung anak itu?
Mas Bayu punya umur yang lebih panjang daripada itu.
Mungkin dia bisa mengakuinya.

Aku akan bantu kamu. Aku akan bantu anak itu. Bagaimanapun dia ponakan aku. Jadi
Mulai dari sekarang apa pun yang kamu butuhkan kamu langsung ngomong ke aku ya.
Aku sangat berharap sekali kamu mau menjadi pendonor sumsum tulang belakang itu.
Kalau enggak aku terpaksa aku harus minta ke mama. Aku harus menceritakan semuanya.
Karena aku yakin Mama pasti akan mau melakukan itu. Kita berdua sama-sama tahu.
Nis, seberapa besar Mama menginginkan cucu laki-laki dari Mas Bayu. Kalau aku menceritakan
Mama akan melakukan apa pun untuk menyelamatkan Abi. Apa pun, Miss.
Aku mohon, apa kamu mau melakukan tes untuk menjadi pendonor sumsum tulang belakang Abi?
Iya, aku akan lakukan besok, ya. Tapi aku mohon sama kamu.
Ini rahasia. Cuma kita berdua yang tahu. Ya, semuanya untuk kebaikan.
Ini benar-benar mimpi buruk. Bagaimana mungkin aku mendonorkan sumsum tulang
Belakang aku sama anak laki-laki yang gak jelas. Ya walaupun dia anak kandung Mas Bayu, tapi siapa ibunya?
Pasti perempuan gak benar.
Selamat malam. Bang, abang udah lakuin apa yang aku suruh belum? Abang udah dapat info tentang Dewi sama anak laki-laki itu belum?
Belum dapat petunjuk apa-apa, Nis. Tapi Sue.
Udah usaha. Dia.
Seperti hilang ditelan bumi. Tapi tenang aja ya, sebentar lagi abang pasti akan.
Dewi udah ketemu sama aku.
Dan dia udah jujur ke aku.
Kalau anak laki-laki itu anaknya Mas Bayu.
Kamu serius dengan apa yang kamu bilang tadi?
Bang, aku tuh gak sengaja lihat foto.
Dan di foto itu ada Mas Bayu lagi gendong bayi.
Jadi gak mungkin dong.
Tapi lagian bagaimana mungkin ya?
Mas Bayu punya perempuan lain.
Tapi siapa perempuan itu?
Jangan-jangan anak itu.
Bu Dewi, saya cari Bu Dewi dari tadi.
Kita sudah merawat Abi semaksimal mungkin.
Tapi kondisinya belum stabil.
dan dia belum kembali ke rumah
Belum keluar dari masa kritisnya.
Dan satu lagi hal.
Penyakit yang diderita Abi itu sudah masuk ke stadium 4.
Semakin tipis peluang Abi untuk bertahan.
Sampai jumpa.